Aku harus mencari cara agar bisa keluar dari tempat ini.
Tidak ada jalan lain.
Aku akan membakar gudang ini.
Daripada harus mati konyol di sini.

Tidak semudah itu.

Pendidikan Dharma Putra. Sedikit sekali waktu kita untuk bertemu.
Ini sudah malam, Kakang. Tidak baik untuk menerima tamu malam-malam seperti ini.
Dewata.
Aku.
Anakku mempunyai hubungan istimewa.
Dengan Arya Dwi Pangga.
Chandra nan elok menawan.
Kau pasti berbalut penasaran.
Jangan ganggu kakakmu.
Engkau bisa merasakan batinku.
Betapa sedihnya kalbu ini diamuk kerinduan.
Jika harus berpisah.
Dan melewati malam.
Masih ada esok hari, kita bisa bertemu lagi.
Di mana besok kita akan bertemu?
Kita akan bertemu di.
Menjelang tengah hari.
Aku akan berada di sana.
Meskipun Sang Raja tengah murka.
Tak akan mampu.
Menahan langkahku untuk menemuimu.
Kalau begitu aku pamit.

Tunjukkan siapa dirimu sebenarnya kalau kau masih ingin selamat.
Aku harus mencari cara.
Agar bisa keluar dari tempat ini.
Tidak ada jalan lain.
Aku akan membakar gudang ini.
Daripada harus mati konyol di sini.